Kita langsung bergabung dengan Balai Kota Surabaya, di mana saat ini Wali Kota Tri Risma hari ini sedang mengadakan konferensi pers atau jumpa pers untuk menanggapi pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Kita bergabung dengan Surabaya.
Aku juga nggak tahu bayarnya ke siapa. Ya kami seluruh taman free wifi, seluruh sekolah free wifi, seluruh puskesmas free wifi.
RW kita berikan bantuan, RT RW kita baru berikan bantuan free internet. Kami punya 1.000 lebih perpustakaan.
Artinya nggak faktual, Bu, ya, pernyataan Pak Ahok?
Ya saya kan semua harus pakai data. Saya nggak pernah biasa menjelaskan dengan nggak pakai data.
Makanya saya tunjukkan, apakah kami hanya seperti Jakarta Selatan, saya harus tunjukkan.
Bahwa luas kami itu separuhnya Jakarta.
Ya separuhnya Jakarta gitu.
Dan saya hanya seorang wali kota.
Ahok dibantu 5 wakil kota.
Dibantu 5 orang wali kota dan 1 bupati.
dan uangnya enam puluh empat triliun
Aku.
Cuma 7,9 triliun. Ya.
Dua kali terakhir ini Pak Ahok melakukan serangan yang berbeda. Makanya saya.
Aku ndak ngerti. Aku tuh loh.
Teman-teman tahu kan aku jawab itu selalu terus bahwa kalau boleh milih aku milih di Surabaya.
Kan aku mulai.
Gak ada sama sekali aku.
Kok kenapa harus nyerang-nyerang terus ke kami ini?
Kalau orang Surabaya marah ini bisa gawat ini.
Makanya kan saya harus sampaikan ini gitu.
Fakta ini kan nggak bisa kemudian Surabaya terus dihina-hina terus.
Bu, dengan pernyataan Pak Ahok ini, Bu, apakah nantinya Ibu akan membuktikan bahwa Ibu mampu nantinya, Bu?
Sebetulnya bukan itu. Sekali lagi.
Saya lagi itu orang sombong kalau gitu, aku nggak mau seperti itu.
Saya pun itu.
Saya enggak pernah apa namanya?
Semua tamu kemarin ngakui, oh, luar biasa.
Bahkan banyak dari negara-negara asing masih terus belajar.
Tahu ya, ada salah satu wali kota.
Di luar sana saya ditepi khusus oleh pengurus UN.
Dia mau memindahkan, mau mendemolis, menghancurkan gitu.
Kampung itu yang katanya penuh ini, penuh ini.
Sekitar penduduknya 400 ribu. Bu Wali harus jelaskan itu.
Supaya itu dia batalkan.
Akhirnya secara khusus dia datang ke sini.
Saya ngomong, aku pengen ketemu kamu karena aku dapat pesan, saya bilang.
Ya artinya apa? Saya bilang, begitu tak jelaskan.
Akhirnya terima, oh ya aku ngerti sekarang gimana caranya bangun apa namanya perkampungan.
Jadi apa namanya? Sekali lagi ini bukan ini.
Nah, aku kan kalau lama-lama kok seolah-olah Surabaya terus ya.
Surabaya itu salah apa? Kami salah apa sama Pak Ahok?
Ada indikasi sentimen pribadi mungkin?
Aku ndak tahu.
Wong aku juga jawabnya terus, teman-teman kan berapa kali nanya juga jawabanku sama kan.
Tidak pernah berubah.
Itu. Jadi aku ndak tahu untuk apa takut.
Untuk apa takut?
Beliaunya kan incumbent, nggak perlu takut.
Ya kan? Siapa pun itu lawannya loh enggak perlu takut.
Ya kan, beliau ini kan incumbent.
Kalau incumbent itu kerjanya baik selama 5 tahun, ndak usah takut.
Aku kemarin itu loh yang undang warga.
Aku kalau nggak anu saking kan gimana Margo, Bu, ke sini ke sini.
Ya terpaksa ikut tak warga yang membuat gambar-gambarku, bukan aku.
Warga yang nyiapkan sendiri makanan sampai anu.
Ibu itu ndak mau disuguhi kue. Ibu tuh maunya anu apa namanya? Polo pendem.
Tahu mereka ampean.
Wah, semuanya nyiapin warga. Jadi nggak usah takut Pak Ahok.
Menurut saya, karena kalau incumbent itu kalau sampai itu ya salahnya sendiri.
Tapi tidak perlu takut kalau kita kerja baik, masyarakat itu loh pasti senang.
Seneng, nggak usah dipaksa.

enggak usah dipeksau peksau

tapi berarti bahwa ini sebenarnya akan jadi head to head antara juga dengan maupun juga
Beliaunya kok yang membuat.
Saya ya bingung. Tadi aku maunya nggak itu.
Tapi ini ngomong ini adalah harga diri orang warga Surabaya.
Sekarang saya juga nggak pingin dibilang Surabaya kecil.
sekarang saya juga enggak pingin dibilang surabaya besar
Ya, saya nggak.
saya tidak ingin
saya tidak ingin
Cuman kan tidak bisa kemudian Surabaya itu seperti ini.
Gitu kan.
Ya.
Ya, ya ini anu lah.

Cuman kan aku harus ngomong daripada nanti orang Surabaya yang itu kan.
Saya harus nyampaikan.
Jadi ini enggak lah, enggak perlu takut, Pak.
Nggak perlu apa.
Pun lah saya pikir wong beliaunya incumbent kok. Ada upaya hukum? Ada upaya hukum atau ke Menteri Dalam Negeri? Terkait pernyataan Nanti kita lihat lah.
Ya, saya pikir enggak itu. Cuman saya ingin menyampaikan untuk apa nyinggung-nyinggung.
Surabaya terus gitu loh. Untuk apa gitu loh. Kami juga nggak apa namanya, nggak.
Ingin kok saya kita ingin bekerja ini bukan untuk dipamerkan atau bukan untuk itu.
Untuk kesejahteraan orang Surabaya. Kita kerja dan itu kita lakukan bersama-sama masyarakat.
Surabaya. Nggak mungkin coba kalau warga Surabaya itu tidak menjaga kebersihan.
Tidak menjaga, enggak mungkin kota ini jadi bagus kan. Ya. Selama ini. Nah, itu saya berharap itu.
Tidak terjadi, makanya saya komentar dulu. Saya komentar dulu supaya warga Surabaya tidak.
Terpancing gitu karena sekali lagi apa namanya ini Jakarta, Surabaya, Medan, Palembang, itu kita.
Ini bersaudara. Bukan kemudian justru kita di kemerdekaan Republik Indonesia.
Kita jadi bangsa terpecah belah. Bukan seperti itu. Justru kita mulai bersatu, kita hadapi.
Apa namanya, perang yang berikutnya, bukan perang fisik seperti dulu. Kita harus hadapi itu.
Masyarakat ekonomi ASEAN. Kalau kita terpecah belah, maka kita akan kalah jadi bangsa.
Pasca pernyataan ini pernah atau sebelum-sebelumnya komunikasi dengan Pak Ahok itu terkait statement tersebut? Enggak lah, aku.
Enggak pernah ketemu. Ketemu sekali waktu di presiden itu. Enggak lah.
Aku ngapain?
Aku loh nggak sempet juga kayak gitu. Ngaku kalau nggak kerja, teman-teman sendiri tahu aku.
Jam segini masih di kantor, itu barangku masih sak gepok gitu. Bu, apa kemudian Pak Ahok seperti ini akan
Ibu tidak maju nanti ke sana? Kenapa? Agar Ibu tidak maju jadi cagup. Ya tadi saya sampaikan bahwa ya tadi awal sudah.
Tak sampaikan. Bukan aku, kalau aku pribadi itu aku kepingin tetap di Surabaya.
Untuk apa coba? Ada pesan untuk Pak Ahok, Bu, terkait masalah ini, Bu? Ya, saya berharap jangan sampai kemudian antar
Warga ini jadi musuhan gitu antar ini kan itu enggak bagus gitu. Bagaimanapun saya punya orang-orang.
Di Surabaya nggak ada tinggal di sana gitu loh. Saya kan juga nggak pingin kemudian ada itu gitu.
Surabaya itu kejadian 10 November itu tidak mungkin terjadi kalau orang Surabaya tidak punya karakter itu.
Enggak lah, aku juga kalau cuman ke Jakarta mengeluarkan biaya besar untuk.
Itu untuk apa juga kan, eman-eman duitnya.
Enggak, nanti kan apa namanya dari DPP kan.
Itu tadi kita saksikan bersama bagaimana jumpa pers atau konferensi pers yang diadakan oleh.
Wali Kota Risma di Surabaya, Jawa Timur, di mana Wali Kota Risma menanggapi langsung.
ada pernyataan pernyataan hasil adanya ke perencanaan ini juga dianggap referensi alam periburi kevin
Dari Gubernur Ahok atas pernyataannya tersebut dan menghimbau agar Ahok tidak terus-menerus menyudutkan Surabaya.
Tidak provokatif seperti itu, dan juga menghimbau agar seluruh warga Surabaya khususnya tidak terpancing dengan pernyataan dari Gubernur Ahok.
Apabila ini memang terkait dengan pemilihan kepala daerah atau pemilihan gubernur DKI Jakarta yang akan dilangsungkan pada tahun 2017 mendatang.
Pada konferensi pers ini Risma juga menjelaskan bahwa Risma kalau boleh atau kalau bisa memilih tetap akan berada di Surabaya.
Ini mungkin juga sekaligus menjadi pernyataan bahwa Risma kemudian tidak akan ikut dalam bursa pemilihan Gubernur DKI Jakarta pada tahun 2017 mendatang.
Tadi kita saksikan bersama bagaimana pernyataan dari Wali Kota Risma di Surabaya, Jawa Timur.